Memulai bisnis dengan aset berupa gudang dan peralatan pinjaman.
Anak perusahaan PTPN yakni PT Mitra Tani 27.
Berhasil membawa edamame Jember menembus pasar internasional.
Jember adalah merupakan satu pilihan untuk tanam edamame.
Karena Jember yang topografinya diapit oleh dua gunung besar.
Yaitu Argopuro dan Gunung Raung.
Ini merupakan suatu areal yang sangat potensial.
Edamame diupayakan mulai tahun 1992. Itu trial awalnya.
Kemudian selama 2 tahun.
Menunjukkan hasil yang bagus.
Di tahun 96 di situ mulai kita ekspor.
Dari perkembangan 730 hektar.
Tiap tahun terus berkembang.
Antara 100 sampai 150 hektar.
Sehingga sampai dengan sekarang.
Edamame yang ditanam di Kabupaten Jember ini.
Lebih kurang antara 100 1000.
Sampai 1.300 hektar.
Berbagai tantangan diyakini tidak menjadi persoalan.
Serius bagi pertumbuhan bisnis edamame.
Di pasar internasional.
Menjaga kualitas produk, dan memberi pendidikan kepada petani.
Menjadi strategi pemasaran untuk mempertahankan pasar edamame.
Dari Jember ini.
Faktor internal ini adalah fluktuasi iklim.
Karena edamame itu sendiri adalah merupakan tanaman.
Yang berasal dari daerah subtropik.
Kemudian dibawa ke Indonesia.
Yang mana Indonesia adalah daerah tropis.
Nah, di samping itu biaya produksi yang semakin tahun semakin meningkat.
Ini juga merupakan suatu tantangan tersendiri.
Lah, untuk di eksternal.
Nah, kompetitor yang sudah lama bergerak di bidang edamame.
Tentu mereka mempunyai suatu pengalaman yang lebih baik.
Berikutnya untuk tanam.
Kita ya itu tadi.
Sudah ada panduan.
Pohon per bedeng harus tercapai.
Dan untuk berikutnya.
Ya untuk di perawatan.
Ya, untuk membersihkan gulma.
Ya, jangan sampai terlambat.
Nah, ini pada saat kita melakukan kontrak kerjasama.
Itu kita sudah diberi list baku teknis, Pak.
Sama PT Mitra Tani.
Bahwa pestisida yang digunakan itu tertentu.
Jadi tidak boleh di luar rekomendasi yang sudah ditentukan oleh mitra tani, Mbak.
Ekspor edamame Jember ke Jepang.

Adapun tahun ini,
Eka Rima, Jember.